Seorang sopir truk tronton di Jalan Raya Nasional 3 Sukabumi Cibadak, Kampung Kadupugur, Desa Karangtengah, Kabupaten Sukabumi, pada Sabtu siang. Tiga orang pria mengadang laju truk tronton bermuatan air mineral yang dikemudikan oleh korban dan memaksanya untuk turun. Salah satu pria kemudian berusaha memukul korban menggunakan balok kayu.
Aksi ini sempat dilerai oleh sejumlah warga.
Namun korban kembali mendapat pukulan dari pria lainnya.
Tak berhenti sampai di situ, korban masih terus dihujani sejumlah pukulan lainnya.
Peristiwa ini direkam sendiri oleh Ayi Ruyadi sang korban.
Dan langsung menjadi viral setelah ia unggah ke media sosial.
Menurut penuturan Ayi, para pelaku merupakan sopir angkutan umum Cibadak Cisaat dan penganiayaan terjadi.
Lantaran mereka kesal tak diberi jalan saat macet.
Korban bersama sopir truk tronton lainnya langsung melaporkan kejadian itu ke Mapolsek Cibadak pada Sabtu malam.
Pukul ini kepala.
Terus Tangan di Polsek.
Tangkap aja proses hukumnya.
Minggu dini hari, unit Reskrim Polsek Cibadak akhirnya menangkap ZD, 22 tahun.
Satu dari tiga sopir angkot yang diduga melakukan penganiayaan terhadap korban.
Sebuah kayu berukuran lebih dari 1 meter disita sebagai barang bukti.
Karena ini pelakunya diduga 3 orang, langsung kita kembangkan.
Alhamdulillah sudah kita dapatkan para pelaku.
Ya, para pelaku daripada penganiayaan ini ya kita sudah amankan.
Hingga kini polisi masih melakukan pengembangan terhadap aksi para sopir angkot ini.
Dua pelaku lainnya juga masih dalam pengejaran aparat kepolisian.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.